Gempa bumi dengan magnitudo 7,2 mengguncang Provinsi Maluku Utara.
Gempa dinyatakan tidak berpotensi tsunami, namun warga berlarian keluar rumah.
Menyelamatkan diri mereka akibat kuatnya guncangan.
Ya, inilah suasana kota Labuha, Kabupaten Halmahera Selatan, Provinsi Maluku Utara.
Saat gempa bumi dengan magnitudo 7,2 mengguncang Maluku Utara.
Pada Minggu pukul 18.10 waktu Indonesia Timur.
Warga menjauhi daerah pesisir menggunakan kendaraan roda 2 maupun dengan berjalan kaki.
Pemandangan yang sama juga terlihat di kota Ternate.
Warga yang tengah berbelanja di pusat perbelanjaan.
Perebutan lari keluar untuk menyelamatkan diri.
Meskipun Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika menyatakan
Gempa tersebut tak berpotensi tsunami, warga tetap khawatir lantaran kuatnya guncangan gempa.
Hingga kini belum ada laporan korban jiwa maupun kerusakan akibat gempa tersebut.